Saya harus menyampaikan berita yang tidak baik.
Saya tinggal dulu ya, Bu.
Mama kenapa, Pa?
Mama Elsa sebenarnya kenapa, Ma?
Ini semua gara-gara kamu.
Kamu tahu nggak?
Elsa itu nangis terus, sedih.
Waktu dia nyetir.
Dia sampai gak fokus.
Akhirnya kecelakaan, Nino.
Mama udah gak tahu.
Elsa lagi diperiksa sama dokter.
Tapi katanya belum sadar sayang.
Mama khawatir banget.
Deket-deket saya. Mas yang deket-deketin?
Gak kamu yang.
Ya mana aku tahu, Mas. Sengaja ya?
Siapa yang sengaja? Kamu kali.
Bohong sengaja pasti kamu.
Bilang aja Mas mau deket-deketin.
Gak usah GR.
Siapa yang GR sih, Mas?
Al sama Andin kok kayak ribut-ribut ya?
Ada apa sih?
Jelas-jelas saya tidur.
Ini saya udah di pojok ya.
Itu kenapa guling bisa di situ?
Kamu yang salah.
Ya kamu lah, Mas.
Ngapain harus aku yang ambil?
Kamu aja yang ambil.
Kamu pasti yang nendang.
Ya kamu lah, Mas.
Saya itu dari dulu tidur tuh selalu diem.
Nggak pernah bergerak-gerak ya.
Bilang aja Mas mau deket-deket sama aku.
Ya, Ma. Kenapa, Al? Ada apa?
aku bujal di sambil ngangkut
Enggak ada apa-apa kok.
Itu tadi. Mas Al tadi mimpi buruk.
tuh mau balik lagi ke kamar ya
Saya mau cek CCTV.
Sus.
dokter istirahatnya gimana lok
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
Dokter.
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
Saya harus menyampaikan berita yang tidak baik.
Saat kecelakaan itu.
Saya turut berduka ya, Pak.
Mama kehilangan cucu mama.
Dan ini karena aku.
Kita buktiin sekarang.
Siapa yang salah.
Tuh. Tuh. Siapa tuh? Tuh. Tuh. Siapa yang ngelanggar?
Terbatas yang bergerak.
Saya siapa? Kamu kan? Siapa yang salah duluan? Ya kamu lah. Ya kamu lah. Kamu yang ngelanggar batas. Karena kamu, Mas, kamu yang nendang guling duluan. Meskipun kalau nggak ada guling, tapi kalau kamu nggak ngelanggar batas. Udah nih akal-akalan kamu aja, Mas, karena kamu mau deketin aku. Ya kan? Kamu hilaf, Mas.
Terus mama tanya, nanti kamu pusing lagi jawabnya. Bener juga sih. Kalau